Penantian 11 tahun Amin Jakfar.
Calon haji asal Pamekasan yang tergabung di kloter 23 Embarkasi Surabaya.
Terjawab tahun ini.
Kecewa dan sedih, rasa itu bercampur bahagia.
Karena ia akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci.
Sang ibu yang membiayai keberangkatan haji.
Urung berangkat karena aturan batasan usia.
Tahun ini sang ibu genap 66 tahun.
Selisih satu tahun dari syarat maksimal batasan usia.
yakni 65 tahun. Ya, kekecewaan itu bertahun-tahun menunggu selama 11 tahun ditunda lagi. Ada kabar yang tidak enak itu kecewa. Sebenarnya ibu sudah mengimpi-impikan dari dulu, Pak. Dari tahun 2011.
Sampai sekarang ini, Mas, 2022. Saat mendaftar pada 2011 silam,
Ada lima orang lainnya dalam keluarganya.
Ada ibu, adik, paman, bibi, dan seorang keponakannya.
Namun hanya Amin dan adiknya saja yang bisa berangkat.
Semua rencana yang disusun termasuk jadwal giliran mendampingi.
Dan menjaga Amin selama di Tanah Suci pun buyar.
Untuk mendampingi ya itu fisik saya harus kuat dan juga harus sabar.
Kalau mengandalkan orang lain terus kan tidak bisa.
Benar, walau dari keberangkatan itu.
Mesti ada orang-orang baik untuk menolong kami.
Tapi kan nggak mungkin mengandalkan segala situasi, mengandalkan orang lain di segala situasi gitu.
Sejak diberitahu akan berangkat haji, Amin mempersiapkan diri.
Setiap hari ia latihan berjalan di sekitar rumah.
Ia bersyukur masih bisa berhaji bersama adiknya.
Ada hal yang harus Amin lakukan sendiri.
Mengingat ia tak sekam.

Tangis haru bahagia mewarnai pemberangkatan ratusan jemaah calon haji.
Asal Situbondo Minggu tengah malam.
Satu persatu keluarga pun memeluk erat calon haji.
Untuk melepas mereka ke tanah suci.
Protes sejumlah keluarga pengantar jemaah.
Sempat mewarnai prosesi keberangkatan ini.
Lantaran petugas melarang keluarga mengantar sampai naik bus.
Rasa kecewa dialami empat jemaah calon haji.
Karena mereka harus menunda keberangkatannya.
Lantaran hasil tes COVID-19.
Menunjukkan hasil positif dan harus menjalani karantina.
Kemudian berita hasil PCR tadi siang sekitar jam
Ada 4 yang akhirnya gagal berangkat karena PCR-nya positif.
Pelepasan jemaah calon haji di Situbondo sendiri dilakukan.
Wakil Bupati dan Kepala Kemenag.
Seluruh jemaah calon haji akan menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Dan akan terbang pada Senin malam atau Selasa dini hari nanti menuju Tanah Suci.
Tim Liputan CNN Indonesia.